Serah terima jabatan Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur dilaksanakan Senin pagi di gedung DPRD Jawa Timur.
Soekarwo menyerahkan jabatannya kepada Khofifah Indar Parawansa sebagai Gubernur Jawa Timur periode 2019.
Serah terima jabatan Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur periode jabatan 2019-2024 dilaksanakan di Gedung DPRD Jawa Timur Senin pagi.
Seremonial Sertijab dihadiri Bupati dan Wali Kota se-Jawa Timur, Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Jawa Timur,
Para pimpinan dan anggota DPRD Jatim, Dirjen Otonomi Daerah, serta tokoh masyarakat Jawa Timur.
Namun, Saifullah Yusuf, wakil gubernur masa jabatan sebelumnya, tidak menghadiri acara serah terima jabatan.
Acara serah terima jabatan dilanjutkan dengan rapat paripurna DPRD Provinsi Jawa Timur.
Dan pidato penyampaian visi misi Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur.
Khofifah Indar Parawansa dan Emil Elestianto Dardak.
Ada 9 poin penting Nawabakti Satya yang akan dijalankan pemerintahan Khofifah dan Emil.
Untuk mewujudkan Jawa Timur adil dan sejahtera.
Kalau di dalam visi kita itu ada adil, ada sejahtera, maka di dalamnya adalah keadilan akses.
Seperti yang tadi kami sampaikan dalam pidato visi misi.
Keadilan akses di dalamnya termasuk adalah koneksitas.
Keterhubungan, terutama untuk wilayah selatan, daerah pesisir, daerah pulau-pulau.
Maka kami, saya dan Pak Emil itu sebagai Wagub.
Salah satu tugas utama Wagub 5 tahun ke depan adalah
Melakukan percepatan pembangunan untuk Jawa Timur bagian selatan.
Sebagai pimpinan rapat, Ketua DPRD Jawa Timur menyambut baik Nawa Bakti Satya.
Yang disampaikan Gubernur.
Dan Wakil Gubernur Jawa Timur.
Bahkan ia menambahkan Nawabakti yang ke-10, yaitu Khotimah, Kafah, Khofifah.
Yang artinya akhir sempurna atas prestasi Khofifah.
Walaupun banyak kursi yang kosong, Ketua DPRD Jawa Timur menyebut rapat paripurna ini.
Dihadiri oleh mayoritas anggota.
Alhamdulillah banyak yang hadir dan memang ini ditunggu-tunggu ya oleh seluruh anggota DPRD.
Untuk kemudian.
Melakukan hal-hal yang konstruktif dan percepatan.
Percepatan, ya seperti saya singgung tadi, Bu Khofifah ini kan dulu pernah punya cita-cita jadi pembalap.
Nah, cita-citanya yang tidak terwujud itu potensinya sebagai pembalap kan masih.
Saya sampaikan, gunakan potensi dan cita-cita sebagai pembalap untuk mengemudi Jawa Timur.
Sehingga Jawa Timur.
Akan menjadi pemenang dalam perlombaan memajukan rakyat, memajukan masyarakat antar provinsi di Indonesia.
Dengan program CETAR, yaitu cepat, efektif, tanggap, transparan, dan responsif.
Khofifah dan Emil mengharapkan dapat melayani masyarakat Jawa Timur dengan baik.
Gita Gowinda, Gancar Wicaksono, Surabaya.